Menurut saya lebih baik seperti itu. Itu ide bagus. Jadi pas Om Irfan lagi di kantor polisi, itu waktunya.
Kamu untuk kabur. Iya, Mbak. Maaf loh kamu sampai harus berbohong sama papa kamu, Jess. Iya. Agak sedih sih aku ngebohongin papa.
Aku sendiri, Mbak. Tapi gimana ya? Akhir-akhir ini papa agak aneh. Aku ngerasa.
Papa nyembunyiin banyak hal dari aku.
Makanya aku harus cari tahu kebenarannya.
Kamu punya kontak Iqbal nggak?
Aku boleh nggak minta nomor teleponnya Bang Iqbal?
Soalnya kalau ada apa-apa kan Jess jadi bisa hubungin Bang Iqbal, ya.
Kamu kan sudah lama gak punya HP, Jess.
Ya, aku emang gak punya handphone.
Cuman kan aku bisa telepon dari telepon rumah atau minjem handphone orang.
Oke, sebentar ya.
Di situ aja tuh, Bang.
masuk tunggu ngy creatures
Ya.
Sih aku selalu bawa.

Bu.
Cukup.
Bu.
Ada apa ya?
Randy kecelakaan, Bu.
Lebih baik ibu ikut saya sekarang.
Randy sekarang sudah ada di rumah sakit.
Ini gimana ini saya belum siap.
Ini jangan main.
Sekarang dia berada di rumah sakit sejahtera.
Rumah Sakit Sejahtera.
Kecelakaan berarti ya.
Sekarang gini aja ya.
Istri saya itu dokter.
Saya telepon, saya tanya dulu bener apa enggak.
Kalau enggak, kalian berdoa.
Nyusul ke rumah sakit.
Aduh, ini aja. Jangan.
Lu jangan macam-macam sama calon mertua adik gua.
Aduh, bener-bener deh, serem banget.
Terima kasih banyak yo.
Aduh, kalau nggak ada Mas Angga gimana coba, Tante?
Bisa diculik lagi.
Jangan sampai, Tante.
Sekarang gak apa-apa kan?
Udah gak apa-apa.
Cuma masih kaget sama takut gitu, Mas.
Mas Angga ini luar biasa banget ya.
Tante bisa aja.
Ya udah kalau gitu sekarang Mas Angga masuk dulu.
Pasti haus ya.
Mas Angga silakan duduk dulu.
Ayo silakan duduk dulu, Mas.
Kalau gitu makasih, Tante.
Bikin minum dulu ya.
Tante.
Nyokap lo aman, Ren.
Nyokap lo aman, Ren.
Kamu bisa nggak sekarang kamu telepon Iqbal?
Terus kamu ajak ketemuan di satu tempat.
Saya coba ambil di mobil ya, Pak. Sebentar.
Ada apa ya? Kenapa?
jangan terlalu pamit
Bang Iqbal dan.
ya udah nggak ada ga ga
Ke sini. Mbak Andin.
Apa.

Maaf loh Jess, kamu harus mendengar masalah ini.
Tapi Iqbal itu buronan.
Dia buronan polisi.
Bang Iqbal tuh orang yang baik banget.
Dia gak pernah aneh-aneh, gak mungkin.
Tapi aku gak bohong, Jess.
Kalau kamu nggak percaya ya.
Kamu silahkan baca.
Ah, Mbak Len.
Ini makanan buat aku ya?
Aku belum lapar, nanti aja deh ya.
Ini untuk anak buahnya Bapak.
Kalau sampai suatu saat nanti kamu ketangkep.
Jangan sebut nama saya.
Gak akan, Bos.
Saya pamit, Bos.
Sekarang udah terjawab semua pertanyaan aku.
Kenapa Bang Iqbal sembunyi di rumah?
kenapa bang iqbal sembunyi di rumah

kenapa bang iqbal sembunyi di rumah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kelpa saja belom
Aku.
semua skrances anda